Keinformasi lain, petani jagung di Lamongan, Jawa Timur berhasil menembus pasar negeri jiran Malaysia.
Selasa siang, 5 pejabat dari Kementerian Pertanian Malaysia yang melakukan survei.
Langsung memesan 4 juta ton jagung untuk tahun ini.
Lima pejabat dari Kementerian Pertanian Malaysia Selasa siang meninjau perkebunan jagung petani di Kabupaten Lamongan, Jawa Timur.
Lima pejabat ini dipimpin langsung oleh Ketua Badan Penyelidikan Pertanian Malaysia, Rashid.
Ditemani Solahuddin, Ketua Asosiasi Petani Jagung Indonesia,
Kelima pejabat Malaysia ini melihat langsung budidaya jagung di Desa Banyubang, Kecamatan Solokuro.
Solahuddin yang juga Kepala Desa Banyubang mengatakan
Kedatangan unsur pemerintahan dari Malaysia ini bertujuan untuk bekerja sama di bidang pertanian jagung.
Saat ini Malaysia membutuhkan 4 juta ton jagung per tahun.
Dipastikan pada tahun ini, Lamongan bisa mengekspor hingga 5 juta ton ke Malaysia.
Kita harapkan dengan kunjungan dari teman-teman Kementerian Pertanian Malaysia yang ke Lamongan ini.
Kita harapkan adanya hubungan, peningkatan hubungan kerjasama antara pemerintah Indonesia dengan pemerintah Malaysia.
Dalam pengembangan jagung.
Karena saat ini Malaysia itu masih mengimpor jagung sebanyak 4 juta ton per tahun.
Kalau dari Lamongan, insya Allah setengah juta ton kita bisa ekspor ke Malaysia.
Sementara itu, Ketua Penyelidikan Pertanian Malaysia, Rashid, mengakui produksi petani jagung di Lamongan sangat bagus.
Saya rasa produk.
Aktivitasnya antara yang tertinggi yang saya dapat rekod di Indonesia di sini.
Jadi saya dan teman-teman dari Malaysia rasa delegasi patut datang ke Lamongan.
Itu bagaimana success story?
Setelah datang ini gimana, Pak?
Memang nampak jelas satu integrasi di antara petani, persatuan, badan kerajaan.
Dan juga pemerintah sendiri yang mempunyai kekuatan supaya petani turut sama.
Bekerjasama untuk menjayakan industri jagung di Lamongan.
Selama ini Malaysia mengimpor jagung.

Setelah melakukan peninjauan, peluang kerjasama antara Malaysia dan petani di Lamongan dalam memasok jagung terbuka lebar.
Miftahul Arif, Lamongan.